Pengendara sepeda motor di Mojokerto nyaris ditabrak bus saat berusaha menghindari operasi zebra di Jalan Raya Bypass Trowulan Senin siang.
Sementara di Bojonegoro, petugas kepolisian berdandan ala pocong untuk mengajak pengendara tertib berlalu lintas.
Aksi berbahaya nekat balik arah dan melawan arus ini terjadi saat operasi zebra di Jalan Transnasional Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Aksi para pengendara roda 2 ini untuk menghindari operasi zebra yang dilakukan Polres Mojokerto.
Aksi ini sangat berbahaya karena kencangnya kendaraan besar seperti truk dan bus yang menuju ke arah Jombang.
Selama operasi zebra yang dilakukan 6 hari ini, terdapat 1.305 kendaraan terkena tilang. Di antaranya pengendara yang tidak dilengkapi surat-surat dan kelengkapan lainnya.
Sedangkan yang telat membayar pajak bisa dilakukan pembayaran pajak di lokasi.
2017.
Sementara di Bojonegoro, dua petugas kepolisian Resor Bojonegoro berdandan ala pocong dalam sosialisasi tertib berlalu lintas di depan pasar Kecamatan Kapas.
Setan-setan palsu ini dihadirkan untuk ikut mengajak masyarakat tertib lalu lintas sehingga terhindar dari kecelakaan.
Sosok pocong dipilih sebagai simbol kematian agar masyarakat sadar bahwa kematian mengancam setiap pengguna jalan yang tidak tertib berkendara.
Diharapkan dengan ini masyarakat takut ugal-ugalan sehingga lebih tertib dalam berkendara.
Agar tepat sasaran.
Selain di jalan raya, sosialisasi tertib lalu lintas ala pocong juga dilakukan di berbagai tempat keramaian lainnya.
Seperti pasar tradisional dan supermarket.